Kuliah jam berapa? Kalau kuliah biasanya jam segini udah pulang. Terus biasanya ke mana dulu? Belajar kelompok.
Terpantau ada tiga titik yang bisa kita ambil alih.
Jalan mana aja.
Bang Edi mau ngasih perintah ke siapa?
Kenapa gak ke kita aja?
Saya nggak tahu ya.
Kalau Bang Edi nggak ngasih perintah ke kita.
Buat sekalian eksekusi.
Itu sama aja Bang Edi meragukan kita.
Ada kerjaan kecil.
Tugas kalian hanya memperingatkan.
Tukang parkir yang di jalan.
Yang nggak punya izin.
Di jalan mana, Bos?
Baru ngasih tahu lokasinya.
Nanti saya forward.
Jangan terlalu bersemangat.
Tugas kalian hanya memberi peringatan.
Sekedar membuat mereka takut.
Cukup dibikin rahangnya geser.
Itu terlalu berlebihan.
Cukup seperti ini.
Sejak dikalahin.
Kalah lahir batin.
Kayak Idul Fitri aja.
Maksudnya bukan cuma.
Tapi juga mental.
Yang sudah bertahun-tahun.
Iya, makanya saya dendam sama Remon.
Bukan cuma sama Raymond.
Tapi juga sama anak buahnya yang ngeroyok kita.
Ngebantai kita sampai pinggang kamu patah.
Terus diangkut ke Citapen.
Kita nggak mungkin menang lawan mereka.
Kecuali kita angsur satu persatu.
Seperti dulu Kang Darman ngabisin mereka.
Sebelum akhirnya Kang Darman dikalahin Remon.
Terus nanti kita juga bakal berhadapan sama Raymond.
Kamu gak takut?
Kita itu ceritanya dendam.
Yang namanya dendam.
Itu tidak ada takutnya.
Si Neng belum pulang.
Motornya nggak ada.
Biasanya pulang kuliah jam berapa?
Kalau kuliah biasanya jam segini udah pulang.
Terus biasanya ke mana dulu?
Kamu nyender ke aku kayaknya hampir 1 jam deh.
Iya, soalnya aku udah mulai kesemutan.
Iya, aku emang lama, tapi nggak sampai 1 jam.
Ngapain dulu sih?
Ganti baju, terus make up.
Pantesan lama, makeupnya serius kayak gini.
Kamu sih enak, gak usah makeup juga gak apa-apa.
Udah laku, udah punya suami.
Cie, baru ketemu udah langsung curhat.
Kamu nggak boleh parkir di sini.
Karena nggak punya izin.
Sebetulnya bukan gak ada yang gak mau sama Teteh.
Tapi tetehnya aja yang gak ngerasa.
Soalnya Teteh itu sampai saat ini.
Masih belum bisa move on dari Kang Ujang.
Kamu bikin aku keselak aja.
Temenin saya dulu lah sebentar.
Mau ke bengkel servis motor.
Oh, ya udah nggak apa-apa.
Nanti kasih ke bos.
Aa kenal saya?
Ya kenal atuh.
Terus, terus, terus.
Ya, makasih, Pak.
Mulai besok kamu nggak boleh parkir di sini.
Karena nggak punya izin.
Nuhun, Mang. Sami-sami.
Mulai besok kamu nggak boleh parkir di sini.
Karena nggak punya izin.